Sebuah bus yang sedang terparkir dan siap membawa penumpang tujuan Madura, Jawa Timur pada Sabtu pagi terbakar di kawasan TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Diduga api berasal dari korsleting listrik hingga menyebabkan api membakar seluruh badan bus.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun satu orang mengalami luka ringan.
Bus yang tengah terparkir di halaman parkir di kawasan TB Simatupang, Jakarta Selatan pada Sabtu.
Bus dengan tujuan Madura, Jawa Timur ini sedianya hendak membawa penumpang yang akan pulang ke kampung halamannya.
Namun diduga karena korsleting listrik pada bagian bus.
Membuat api dengan cepat membakar seluruh badan bus tersebut.
Petugas pemadam kebakaran menyatakan bus dalam kondisi layak jalan.
Sebanyak 5 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kejadian untuk memadamkan kobaran api.
Kasusnya kini ditangani oleh Unit Laka Lantas Polres Metro Jakarta Selatan.
Penyebabnya sendiri secara pasti kurang tahu, namun diperkirakan dari konsleting, ya, dari konsleting.
Jadi mungkin perkabelan atau pengapian bis itu yang kurang sempurna.
Sehingga apa? Menimbulkan api.
Pak, ini kondisi mobil sendiri ada di dalam parkiran bis ya Pak ya? Atau gimana?
Betul, ya, berada di pool bis.
Ada di dalam lingkungan Pulpis.